Sebab gerakan berlebih yang dilakukan saat panik akan memancarkan lebih banyak suhu panas.
Tapi nggak usah khawatir karena yang pertama memang masing masing posisi itu kan saat sekarang ini kan sudah ada pelapisnya.
Untuk tahun ini Kanwil DJP Jawa Timur 1 direncanakan penerimaannya sebesar 41,9 triliun.
Dia punya keluarga sendiri juga kan.
Bergantung pada jumlah pancuran atau tempat-tempat yang sakral dan dianggap suci.